Setelah berduet dengan Shanti pada 2002 dalam lagu Hanya Memuji,
Nama Marcel Siahaan atau Marcel mulai dikenal sebagai salah satu solois pria Indonesia dalam genre pop.
Menjerat hatiku, menatapku tajam.
Karirnya semakin cemerlang sebagai seorang solois.
Marcel kini telah memiliki 6 album, puluhan single, dan klip video yang laku di pasaran.
Salah satu yang menarik perhatian adalah album Platinum Playlist.
Album Platinum Playlist milik Marcel berisi lagu-lagu hit milik penyanyi lain yang ia nyanyikan ulang.
Banyak pihak yang menilai album ini adalah sebuah kemunduran karena menimbulkan kesan tidak kreatif.
Namun Marcel tidak peduli, album cover justru merupakan impiannya sejak dulu.
Dan berlalu sampai kau tiada bertahan.
Banyak orang mempertanyakan kenapa Marcel membuat album yang isinya lagu-lagu orang, lagu-lagu cover.
Alasannya, tahun 2005 sebetulnya ini adalah cita-cita saya.
Saya sudah pengen sekali ingin membawakan cover lagu-lagu orang.
Jadi Anda memang ingin membawakan lagu cover ya? Memang ingin.
Itu tadi, saya memilih untuk tidak terlalu peduli dengan terlalu banyak sindiran-sindiran dan kritik-kritik yang miring gitu ya.
Saya nggak terlalu pikirin. Dan.
Itu menarik sekali karena tidak mudah ternyata gitu.
Kalau dibilang orang, ah dia udah nggak ada ide, kehabisan ide gitu, nggak kreatif.
Justru buat saya di sini kita dites untuk bagaimana sekreatif apa kita membawakan lagu orang.
Dengan tetap memasukkan unsur kita tanpa mengganggu si lagu yang aslinya.
Tahun ini untuk pertama kali Marcel menggelar konser tunggal di Bandung, Jawa Barat.
Ia menyanyikan 20-an lebih single hitnya dari album pertama hingga ke-6.
Yang menarik, dalam konser ini, Marcel tidak tampil sendirian.
Ia juga berkolaborasi dengan musikus Bandung lain seperti Moka dan Homogenic.
Ada alasan mengapa akhirnya ia mau menggelar konser untuk pertama kali di Bandung.
Apa yang membuat Anda akhirnya membuat konser di Bandung?
Ya, ini seperti memang sudah waktunya pertama ya.
Dan ada beberapa teman juga yang bilang bahwa.
Lu harus bikin konser, lu harus bikin konser di Bandung.
Karena banyak orang nanyain sebetulnya.
Banyak orang lihat lu perform di Bandung, di acara-acara private functions dan apa pun.
Tapi belum pernah lihat lo bener-bener bawain bener-bener list lagu lu panjang berjam-jam gitu ya.
Itu belum pernah.
Marcel mengatakan ia dan tim juga berencana menggelar konser yang sama di beberapa kota berbeda di Indonesia pada akhir tahun ini.
Istiarto Sigit, Jakarta.